CNN Indonesia menggelar Ramadan Fest di kawasan Masjid Agung Al-Azhar, Jakarta.
Untuk mengetahui keseruan ngabuburit di sana, kami sudah terhubung dengan rekan kami,
Ada produser lapangan CNN Indonesia, Diana Valencia.
Selamat sore, Diana.
Diana, Anda berada di tenan mana ini?
Apa yang menarik pada sore ini di hari keempat informasinya di Ramadan Fest?
Ini jam tangan saya ini kurang lebih ya hari ini maghrib Jakarta.
Ini artinya mungkin sekitar setengah jam lagi kita menanti ya.
Begitu azan sehingga kita bisa berbuka, sehingga memang ini adalah waktu-waktu ngabuburit yang tepat.
Kalau Anda tanya apa saja menarik, banyak sekali Heranov.
Kalau ini Anda dengar suara saya agak serak-serak dikit.
Karena saya tadi habis berdendang ya bersama performers yang ada.
Yang tampil di CNN Ramadan Festival 2000.
Di hari keempat ini, tadi ada Islah yang tadi sore juga sempat berbincang dengan saya.
Begitu ya, solois tadi membawa kita pada lagu-lagu sholawat yang semangat.
Jadi membakar energi, kalori juga ya, karena tadi berdendang, berjoget bersama sama penonton yang hadir.
Nah, kalau di belakang saya ini memang lokasi bazar makanan, Heranov.
Tadi saya sudah sempat sampaikan bahwa ada banyak sekali varian makanannya.
Mulai dari nasi kebuli, sate padang, batagor, dan banyak sekali.
Saya tadi udah pesan batagor satu porsi.
Nah, tapi untuk bisa mengetahui lebih lanjut ini hari keempat.
Kira-kira apa sih tujuannya ya CNN Indonesia membuat event seperti ini?
Oleh karenanya saat ini sudah bersama saya.
Perwakilan dari divisi event CNN Indonesia, Niki Charles Laos.
Niki Charles Lao. Aduh, salah nama saking groginya.
Selamat sore, Mas Niki.
Ini hari keempat Ramadan Festival. Ada banyak sekali acara-acara Ramadan.
Begitu ya di luar sana, goalsnya CNN Indonesia ingin mengadakan Ramadan Festival seperti ini.
Yang sore tadi ini sangat semarak ya.
Kalau Mbak Diana lihat dari tadi, sebenarnya sudah dari tanggal 11 sampai tanggal 17 nanti.
Kita akan terus-terusan menghadirkan hiburan, ngabuburit.
Bersama kerjasama dengan teman-teman dari Masjid Al Azhar.
Lalu kemudian kita juga didukung oleh BRI.
Didukung oleh Pemprov Jawa Barat, lalu ada Telkomsel, lalu ada Fiesta.
Dan untuk itu kita semakin meriah Ramadan di sini berkat mereka semua.
Nah, ini kan ada acara musiknya, ada acara kulinernya.
Emang ini memang tujuannya untuk mengisi ngabuburit, opsi ngabuburit nih.
Buat teman-teman di sekitar Al Azhar sini ya Mas ya?
Iya, tujuannya gitu Mbak. Ada di dalam juga sementara berlangsung kan tausiah.
Dengan ustadz ternama dan anchor ternama juga.
Itu kita siapkan semua untuk supaya ibadah teman-teman dalam bulan Ramadan semakin meriah.
Mas Iki, ini tentu bukan yang terakhir ya dari divisi event ini.
Mungkin dikasih bocoran dikit, apakah nanti akan ada acara-acara serupa atau mungkin yang lebih besar?
Pasti Mbak, untuk Ramadan nanti kita rencanakan akan lebih besar lagi.
Karena ternyata animonya luar biasa, karena itu kita akan buat lebih besar lagi di tahun depan.
Tapi tentu butuh dukungan dari teman-teman semua.
Tunggu deh nanti ya acara Ramadan Festival 2024 yang pasti akan lebih semarak.
Terima kasih banyak, Mas.
Nah, Heranov, itu tadi ya, ada banyak sekali hal-hal yang nantinya akan kita bisa nantikan dari divisi event dari CNN Indonesia.
Jadi tidak hanya Ramadan Festival saja nih yang sekarang juga sedang berlangsung.
Ini berhubung saya dapat kode Heranov ya dari tukang batagor saya.
Ini katanya batagor saya udah siap, terus setengah jam lagi ya. Ini saya sepertinya mau ngambil batagor saya dulu.
Tapi sebelum itu saya mau ingatkan Heranov, kalau misalnya ini hari keempat, Ramadan Festival masih akan berlangsung sampai dengan 17 April.
Hari Senin depan begitu ya, sehingga masih ada waktu bagi Anda yang sekiranya masih belum datang nih ke Masjid Al-Azhar di Kebayoran.
Baik, sisa 3 hari lagi berarti hingga Senin depan.
Bagi Anda belum sempat ke sana bisa datang langsung ke Ramadan Fest.
Terima kasih Diana Valencia langsung dari Masjid Al-Azhar, Jakarta.